PT Pertamina dan Saudi Aramco akhirnya merealisasikan kerjasama proyek modifikasi kilang untuk kilang Cilacap.
Dengan perkiraan investasi senilai 6 miliar dolar Amerika.
Proyek modifikasi kilang ataupun Refinery Development Master Plan.
Membuat kapasitas kilang Cilacap naik dari 348 ribu barel per hari menjadi 400 ribu barel per hari.
Dilansir Detik Finance, pemerintah sebenarnya menawarkan 3 kilang lainnya untuk proyek yang sama kepada Saudi Aramco.
Seperti Kilang Balongan, Dumai, dan Bontang.
Direktur Jenderal Minyak dan Gas Kementerian ESDM Wiratmaja Puja mengatakan,
Proyek kilang minyak tersebut bisa menyerap tenaga kerja hingga 10.000 orang.